ya bisa lah
Bisa lah. Bukan, maksud aku nggak bisa.
Sejak kemarin jagat maya diributkan dengan penangkapan pesohor NR dan AB terkait narkoba.
Siapa sih NR dan AB itu?
Aha, kepolisian telah mengkonfirmasi bahwa betul seperti dugaan dan gibah warga plus 62.
Kabid Humas Polda Metro Jaya membenarkan bahwa NR dan AB adalah Nia Ramadhani dan Ardi Bakrie.
Saya membenarkan, ya, saya membenarkan NA dan AB sementara kita lakukan pemeriksaan di Polres Jakarta Pusat.
Nanti siang setelah duhur nanti saya akan konferensi pers di sana.
Aktris Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie ditangkap oleh Polres Jakarta Pusat dengan dugaan kasus penyalahgunaan narkoba.
Belum diketahui secara pasti.
Ihwal kasus yang menjerat NR dan AB.
Dari cnnindonesia.com, polisi menemukan barang bukti narkoba jenis sabu dalam penangkapan terhadap aktris Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie.
Yang jelas, semuanya akan terang benderang setelah konferensi pers polisi siang nanti.
Harmonis, hidup mewah, uang berlimpah.
Namun kebahagiaan sejoli ini direnggut oleh benda haram bernama narkotika.
Ya, kita doakan bersama semoga.
Kasus ini memberikan hikmah baik bagi mereka.